Timnas Indonesia U19 berhasil meraih juara ketiga Piala AFF.
Telah menang telak 7-1 atas tuan rumah Myanmar di Stadion Thuwunna, Yangon, Myanmar.
Meski hanya mampu finish di posisi ketiga.
Tim besutan Indra Syafri mendapat respon positif dari penggemar sepak bola tanah air.
Adu penalti menjadi momen yang mengantarkan timnas menjadi juara.
Sayang, Jumat lalu adu penalti justru menggagalkan langkah Garuda Nusantara.
Menuju final Piala AFF U18.
Selama kompetisi, Egy Maulana dan kawan-kawan.
Selalu konsisten menyajikan permainan sepak bola.
Yang menarik, atraktif, dan menghibur penonton.
Atas Brunei.
Dan terakhir,
Lawan tuan rumah Myanmar pada perebutan juara ketiga.
Jadi soal pemain tidak ada masalah.
Pelatihnya bagus, menerapkan strategi.
Tetapi mungkin yang diperlukan itu lebih sering bertanding bersama-sama.
Dengan lawan-lawan yang cukup kuat juga.
Sehingga kita benar-benar kompak.
Suka sih, suka dengan strikernya.
Cuman waktu semifinal itu kurang kerjasama aja.
Bagus memilih pemain dan Indra Sjafri.
Formasi bermainnya juga sangat bagus.
Ya, bagus menemukan Egy Maulana Vikri.
Dan itu bakat Indonesia yang ditemukan Indra Sjafri.
Menurut pengamat sepak bola Kusnaeni,
Target utama timnas U19.
Sebetulnya bukan sekedar juara Piala AFF.
Atau lolos ke Piala AFC.
Tapi menyiapkan tim yang bisa menjadi pondasi timnas senior.
PSSI mungkin bisa membantu dengan mengumpulkan data pemain.
Sehingga waktu pencarian bakat lebih efektif.
Memang pelatih itu biasanya diukur dari pencapaian ya.
Tapi saya pikir juga tidak boleh diabaikan fakta yang namanya performa tim ya.
Jadi pencapaiannya mungkin tidak maksimal.
Tidak menjadi juara.
Tapi performa tim kan cukup bagus, cukup meyakinkan.
Kalau saya sih melihat tim ini masih perform ya di bawah Indra Sjafri.
Jadi mungkin untuk mengganti dengan pelatih lain.
Bukan hal yang mutlak.
Kemampuan Garuda Nusantara besutan Indra Sjafri akan kembali diuji.
Di kompetisi AFC U19 pada 18 Oktober sampai 4 November 2020.
Dengan Indonesia sebagai tuan rumah.